Jika semuanya bergabung dalam pemerintahan, apa baiknya bagi demokrasi Indonesia?
Saya memprediksi ya, kemungkinan tidak semua bergabung ke pemerintahan baru Pak Prabowo.
Karena itu kita tunggu aja perkembangannya.
Yang kedua, PKB termasuk punya trust yang kuat pada Pak Prabowo.
Jadi saya kira pemerintahan baru ini di bawah pemerintahan Pak Prabowo.
Bukan pemerintahan di bawah pimpinan Pak Jokowi.
Yang ketiga, pesan Mas Sukidi cukup kuat.
Dan itu termasuk menjadi refleksi perubahan dan agenda yang kami titipkan kepada Pak Prabowo.
Ada tiga butir yang langsung kami titipkan menjadi poin 1, poin 2, poin 3.
Yaitu menyangkut soal nasib kualitas demokrasi kita.
Kita minta Pak Prabowo menjamin.
Keberlangsungan kekuatan civil society yang bebas untuk mengkritik.
Termasuk yang ketiga adalah kita minta pemerintahan baru untuk menjamin kebebasan pers, mengkontrol pemerintahan.
Jadi spirit itu yang kami tuangkan dan menjadi bagian dari agenda 8 agenda yang kami sampaikan kepada Pak Prabowo.
Jadi Pak Prabowo belum memerintah.
Jadi saya meyakini Pak Prabowo belajar dari pemerintah.
Ada yang salah yang perlu kita koreksi, ada yang lumayan baik perlu kita pertahankan.
Tradisi ini termasuk menjadi value PKB yang baik tetap dipertahankan, saat yang sama mengambil yang lebih baik.
Dan termasuk ketika suatu saat kita gabung, spirit ini tetap akan kami jaga dalam semangat untuk saling mengoreksi dan menjaga ruang kritisisme tetap.
Diri. Nah, ke depan saya kira kita butuh masyarakat sipil, kaum intelektual, kaum agamawan yang tidak menjadi penjilat kekuasaan.
Seperti kata PK Oyong, kenapa dia berhenti menulis di Kompasiana?
Karena dia tidak mau menulis berita, opini yang didikte oleh kekuasaan.
Dia ingin setia kepada hati nurani.
Oke. Karena itu yang terpenting adalah mengajak masyarakat untuk membersamai kaum papa, kaum fakir, kaum miskin, dan mengingatkan kepada mereka yang mapan.
Dan inilah pesan terpenting dari almarhum Jakob Oetama.
Oke, baik Mas Sukidi, Mas Pipin, Mas Biyadi, dan Andi dan Saiful Huda.
Pemilu telah usai, kini elit tengah berunding untuk katanya membagi-bagi kekuasaan.